Ada yang kamu tutup-tutupi.
Ya emang saya nutupin barusan itu tempat sampah.
Berapa kamu disogok sama Bobby?
Itu apa benerin HP saya doang Den Bobby.
Centini mau dibawa ke kampus kan?
Wah, gawat. Si Bobby udah berani bawa Centini ke kampus.
Aduh, harus cepat ya.
Sekarang Centini ke mana?
Kelihatannya sih ada di belakang tuh kan.
Situ mau ke mana, Pak?
Panggil PI ya, suruh betul.
Udah, Tin, biarin, gak usah mikirin papi.
Besok jadi ya ke kampus Mas Bobi.
Centini nyanyi di situ.
Emangnya Mas Bobi ada hajatan toh, Mas?
Kan Mas Bobi tadi bilang, dosen Mas Bobi.
Kepengen ketemu sama narasumber.
Dia tuh seneng banget sama orang yang bisa nyanyi.
Takut aku tuh diketawain nih, Mas.
Kan ada Mas Bobby.
Nanti kalau kejadiannya kayak dulu gimana?
Enggak mungkin kayak gitu, Tin.
Cuma nyanyi doang kok depan dosen Mas Bobi.
Sekarang kan buat ngembangin bakat kamu, Tin.
Kamu kan suka sama nyanyi.
Gak usah pakai tapi dong.
Waduh, sial bener ya.
Si Bobby ini pasti punya rencana nih.
Gimana dapat infonya ya?
Bobby, Bobby, Bobby, aduh bikin susah aja.
Kamu.
Apaan sih pakai teriak-teriak begitu?
Sakit ada maling aja, Bang.
Ini Den, HP saya aneh banget.
Kalau saya nelpon si Dirman.
Saya bisa dengar suara dia.
Tapi dia nggak bisa dengar suara saya.
Oh, itu mah kena virus, Bang.
Ah, canda aja sih. Ah.
Mau dibenerin nggak bang handphonenya?
Mau nggak?
dari sini den
Soalnya bukan apa-apa.
Kalau sampai babe saya nelpon, bisa berabe ntar.
Pokoknya Bang Pi tenang.
Besok kan Bobby kampus.
Bobby bawa nih ke konter dekat kampus, Bang.
Bener aja handphonenya, Bang.
Besok Bobby sama Tini mau pergi, Bang.
Apalagi Mami jangan sampai tahu, Bang.
Emang mau pergi ke mana?
Mau pergi ke kampus sama Centini.
Emangnya dia mau kuliah?
Bukan, Bang.
Tini mau Bobby ketemuin sama dosennya Bobby.
Waduh, hebat amat pembantu ketemu sama dosen.
Ya es buah ke es.
Tiga es dongeng nggak boleh.
Kagak enak sih ujungnya.
Bener nih, Bang.
Pokoknya Bang Pi jagain.
Jangan sampai ada yang tahu, Bang.
Nah, kalau ada yang aneh-aneh, Bang Pi juga kasih tau ke Bobby.
Gampang, itu mah kecil, beres, Den.
Kalau gitu besok handphonenya pasti bener, Bang.
Pokoknya tenang aja, semuanya beres.
Makasih Bang Pi.
Handphone jangan lupa ya.
Baru kali ini anak juragan bisa disuruh-suruh.
Pantes juga gue jadi juragan.
Kamu mecahin pot ini ya?
Kenapa bisa begitu?
Bukan Centini, Mbok.
Nyenggol pot itu tadi.
Itu anak kalau kerja nggak selalu bener.
Padahal ini.
Potnya Ndoro loh, kesenengannya Ndoro loh.
Pi duluan deh. Enggak.
Silahkan bicara.
Kita lihat siapa yang ketawa.
Ini udah saatnya, Pi, buat Papi untuk menyerah, Pi.
No. Nggak ada dalam kamus papi menyerah.
Habis papi pakai peribahasa segala.
Memang pede dong.
Pedean banget, Pi.
Waduh, si Bobby pasti punya rencana.
Harus dapat info secepatnya, kalau enggak dia menang banyak.
Nggak boleh terjadi.
Ngapain sih kamu ini?
Jatuh dari langit, Ken.
Batu akik kan?
Pasti nyari Centini ya?
Tumben biasanya kalau manggil saya nyari Centini.
Saya butuh informasi dari kamu.
Tahu nggak rencana?
Gak tau apa-apa kan?
Kamu ini saya tugasin ngawasi mereka setiap detik.
Artinya kamu harus kasih laporan secara berkala.
Ya laporannya Centini sama Den Bobby baik-baik aja tuh.
Ada yang kamu tutup-tutupi.
Barusan itu tempat sampah.
Berapa kamu disogok sama Bobby?
Itu apa?
Benerin HP saya doang Den Bobby.
Ya katanya Centini mau dibawa ke kampus, Gan.
Wah, gawat. Si Bobby udah berani bawa Centini ke kampus.
Aduh, harus cepat ya.
Sekarang Centini ke mana?
Kelihatannya sih ada di belakang tuh, Gan.
Kan batu akik saya kan?
Cari lagi nih.
Centini lagi ngapain? Bapak habis cuci piring, Pak. Bapak.
Bikinin teh lagi? Enggak usah. Atau dibikinin mie instan nggih? Enggak.
Kenyang. Begini loh. Besok tuh kamu ada.
Kalau buat jalan tuh masih nggak enak gitu.
Mungkin ada saraf atau tulangnya yang nggak benar ini.
Oh, Centini panggilin tukang urut nggih, Pak?
Enggak usah. Saya mau ke dokter aja.
Mau di ronsen.
Oh, kalau gitu Centini aja yang motoin Bapak nggih.
Centini udah diajarin sama Bang Pi.
Pakai kamera handphone.
Bukan, bukan gitu. Ini foto tembus pandang.
Untuk saraf, jadi kelihatan saraf sama apa ya, urat-uratnya itu kelihatan.
Besok itu saya mau rencana ke dokter.
Jadi kamu temenin saya.
Kamu pegangin saya, takutnya saya jatuh. Loh.
Apa ndak Bang Pi aja, Pak, lebih kuat.
Papi kayak Mbok Rono aja pikun tuh.
Enggak, kamu aja ya.
Soalnya Bobby besok kan juga ke kampus.
Jadi kamu yang anterin ya.
Nggih pun, Pak.
Ya gitu dong. Itu baru benar. Ya.
Sih dia?
Gak aktif-aktif sih Bobby?
Dari tadi ya, kan bikin Cindy bete.
Apa ini berita kok kriminal semua?
Pulang kok. Katanya HP-nya.
Lowbat, nggak sempat ngecas gitu. Kalau kamu mau besok ke sini aja, karena kelihatannya si Bobby ada acara di kampus. Kalau